Amerika Serikat menangguhkan pengiriman senjata ke Israel termasuk bom yang digunakan untuk menyerang Hamas.
Penangguhan dilakukan usai serangan besar Israel ke kota Rafah.
Menteri Pertanian atau Menteri Pertahanan Lloyd Austin membenarkan Amerika Serikat menghentikan pengiriman bom ke Israel pekan lalu.
Liot, saudara, menyebut sejak awal Amerika Serikat sudah jelas menyatakan Israel tidak boleh melancarkan serangan besar ke Rafah.
Tanpa memperhitungkan dan melindungi warga sipil di wilayah pertempuran.
Secara historical, Amerika Serikat telah memberi bantuan militer dalam jumlah yang besar kepada Israel.
Dan hal ini meningkatkan atau hal ini terjadinya meningkat setelah serangan Hamas 7 Oktober 2023 yang menewaskan 1.200 orang Israel.
dan hal ini meningkatkan beberapa bantuan ke amerika serikat yang menewaskan satu dua ratus orang israel